Selamat siang, Bu. Selamat siang, Pak. Selamat siang semua. Kalian siapa sih? Kenapa namunya lewat
Dapur. Ih, kan di dapur mah enak, Bu. Sekalian sambil minta makan. Saya makan dulu, Bu. Mau ke mana? Lapar atuh.
Lapar, lapar nanti dulu. Maaf, Bu, kita cuma mau tanya aja, Bu. Mau nanya apa? Begini, Bu, apakah betul?
Ibu ini perempuan? Maaf, Bu. Salah, maksudnya apakah betul ibu ini Desi? Bukan gitu. Pokoknya.
Mah bayar dulu atuh. Aduh tuh. Gimana?
Gitu. Kembalinya jeung maneh we, Ton. Kembali.
Kumaha ini teh kurang atuh. Ah, si Anton kebaturan. Oh, bebaturan bebaturan. Badan aja gede.
Betekok sia. Ini aduh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A, apa benar A di desa ini ada yang namanya Desi? Desi. Ada. Bisa minta anterin ke rumahnya?
Nggak usah, tadi mangkuk.
Udah, nanti musolanya keburu tutup lagi.
Itu kan Desi.
Kenapa si Genta dianterin ke sana?
Da bayarannya kurang.
Tambah tuh ah. Bener suka sama Desi?
Aduh, amun bisa mah kurang teh bade dikawin.
Ini dasinya, Bang.
Kita mah tukang cari kodok ya.
Makanya jangan neko-neko.
Bajai teh apaan, Le?
Kalian bisanya cuma bercanda.
Apa saya tidak layak untuk jatuh cinta?
Hanya karena saya tukang nyari kodok.
Soklah sebagai sahabat.
Neng pasti namanya Desi ya.
Akang teh sedang mencari cewek yang namanya Desi.
Iya, tapi Neng.
Yang namanya Desi lebih bagus daripada Iroh.
Ya udah, kamu aja yang ganti nama Desi.
Nyuruh saya jadi Desi.
Tunggu sebentar ya.
Akang panggilin ya.
Mencari yang namanya Desi ke mana-mana.
Kalau Iroh mah banyak.
Lu gimana sih pakai ganti-ganti?
Kan sama aja cewek atuh.
Udah dapet yang namanya Desi.
Pokoknya tenang deh.
Dia lagi dipanggil sama kakaknya.
Kok yang datang
Dasar sih.
Desa mah bagus tuh.
Aduh, selamat.
Naon ieu teh?
Naon?
Naon?
masa banci tenang tenang
Atuh saya teh lagi.
Banci, banci orang lagi tidur, banci.
Ini teh ada apa ini teh?
Kita dikejar-kejar banci.
Ih, lagi jangan apa-apaan sih.
Kejar banci bego.
Gimana tuh udah takut.
Ini tak ada apa nih?
Orang lagi tidur, kenapa?
Perasaan gua nih kenal nih mukanya nih.
Ya pasti kenal deh saya mah Ari Peter Pan yang lagi nyamar di tukang ojek.
Veteran. Emang kenapa gitu?
Enggak, lu pernah nganterin cewek kan pakai motor?
Deksi kan? Deksi.
Cewek yang mana? Ada banyak cewek teh.
Da saya mah nganterin teh cewek we hungkul.
Cewek yang disukain sama Genta.
Si Gentayang betak.
Yang badannya gede.
Iya, pernah saya nganterin si Genta.
Cuman saya teh pas waktu ngantar si Genta teh.
Jadi setelah nganter si Genta, saya ketemu sama Desi yang asli.
Ya, berarti lu tahu dong rumahnya.
Ya tahu dong.
Desi yang asli?
Ya, di kebun Abah yang di kidul itu.
Oh, jadi cinta Abah teh diterima sama si Mama di kebun Abah yang itu?
Iya, itu si mama mah genit, nyoekan sama Abah.
Nyolek sekali, Abah balas tiga kali.
Kapan kamu punya pacar, Abah pengen punya cucu lah.
Abah mah punya pacar aja teh belum, udah ngomongin cucu.
Selamat siang, Bu.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang.
Semua.
Kalian siapa sih? Kenapa namunya lewat dapur? Ih.
Kan di dapur mah enak, Bu. Sekalian sambil minta makan.
Saya makan dulu, Bu.
Begini Bu, apakah betul ibu ini perempuan?
Salah, maksudnya apakah betul ibu ini Desi?
Maksudnya apakah betul, Bu, ini rumahnya Desi?
Ada perlu apa sama anak saya?
Saya mah perlunya sama Desi.
Dehi, Bu, dehi.
Iya, Desi itu anak saya.
Desi mah salut sama Abah sama Mamah teh.
Apa sih, Bah, resepnya bisa saling setia gitu?
Tidak ada resep khusus.
Karena sifatnya alami.
Sama kayak jahe.
Saya juga bisa untuk setia.
Den Henry, aduh, mana mobilnya nggak dibawa masuk?
Ya, Bapak kan ngerti jalan di sini sempit.
Jadi mobil saya taruh di luar.
Sebentar. Desi, Desi, ini, sini, sini, sini, sini.
Anak saya satu-satunya.
Hebat, saya bisa bikin anak seperti ini.
Sini.

Kita dan Henry yang mau beli tanah Bapak.
Siapa tuh Bos Genta?
Ibu sama Desi pasti belum kenal sama Bos Genta.
Tapi percaya deh, Bu, sama saya, Bu.
Bos Genta itu orangnya baik.
Orangnya ganteng, cakep, kaya raya.
Sawahnya banyak, Bu.
Bener kan, Nek?
Kami suka main di sawah nyari kodok.
Maksud teman saya, Bu.
Bos Genta suka mengontrol sawah, Bu.
Di sawah itu kan banyak kodok, Bu.
Bu Sinta itu suka banget dengerin kodok, Bu.
Maklumlah, selain pengusaha dia itu adalah seniman besar, Bu.
Ya terus maksud bos kalian itu apa?
Maksudnya itu adalah
Maksudnya itu, Bu, Bos Genta mau minta izin ketemu sama Desi, Bu.
Tapi takut mengganggu ibu sama keluarga.
Bos Genta mengutus kita berdua, Bu.
Ya kalau memang bos kalian itu kaya raya,
Maksud saya kalau memang bos kalian itu mau kenalan sama anak saya,
Sebaiknya datang aja sendiri.
Baik, Bu.
Tapi sebelumnya Bu, boleh nggak kita ketemu dulu sama Desi, Bu?
Oh, Desi teh lagi ke kebun sama ayahnya.
terima kasih bu